Nah, dari berita yang sedikit mengembirakan tadi kita ke berita yang sedikit agak menyedihkan ya.
Karena ada jasad bocah perempuan berusia 7 tahun pada Selasa malam ditemukan terbungkus selimut dan tertutup ember dalam bak kamar mandi kontrakan di Kampung Cinangka, Desa Cipayung Girang, Kabupaten Bogor.
Ya, bocah yang sempat hilang selama 3 hari itu diduga menjadi korban pembunuhan oleh salah satu penghuni kontrakan.
Warga Kampung Cinangka, Desa Cipayung, Girang Megamendung, Bogor, Jawa Barat, Selasa malam digegerkan dengan temuan jasad bocah perempuan bernama Vira Angela Nur Hidayah.
Vira ditemukan dalam kondisi mengenaskan di salah satu kamar kontrakan.
Sebelumnya, korban yang masih duduk di bangku kelas 2 SD itu sempat hilang.
Saat pencarian nyaris buntu, salah satu tetangga mencurigai bau menyengat di salah satu kamar kontrakan.
Warga lantas mendobrak pintu kamar hingga mendapati kondisi Vira sudah tidak bernyawa.
Sementara polisi yang melakukan olah TKP kesulitan mengidentifikasi tubuh korban lantaran kondisinya sudah membusuk.
Dari pemeriksaan awal, diduga korban dibunuh oleh salah satu penghuni kontrakan.
Di sini agak bau-bau gitu ya.
Saya laporan bagaimana saya minta pintu ini dibuka, saya mau cek.
Soalnya ada kecurigaan dari kamar itu, kamar kos-kosan itu.
Bahwa betul ya, di sebuah kamar yang di dalamnya ada bak mandi, ditemukan sosok mayat perempuan yang tertutup oleh kain.
Kondisinya karena sudah membusuk, karena anak itu semula hilang dari Sabtu sore, ya, malam Minggu.
Dan baru ditemukan.
Tadi sore.
Guna memastikan penyebab kematian, jasad korban dibawa ke RSUD Ciawi untuk diotopsi.
Sementara Polsek Cisarua yang menangani kasus ini telah mengamankan seorang tukang bubur penghuni kontrakan.
Yang dicurigai sebagai pelaku pembunuhan.
Selain dikabarkan akrab dengan korban, terduga juga sempat kabur saat korban menghilang.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.